Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan verifikasi faktual KTP selama 3 hari bukanlah hal yang mudah, bahkan cenderung tidak bisa dilakukan.
Namun ia mengaku akan mematuhi aturan yang ditetapkan dalam Undang-Undang Pemilihan Kepala Daerah yang baru itu.
Nanti terserah teman Ahok aja yang ngatur ya. Yang penting katanya mereka, mereka siap mendampingi.
Sekarang yang kesulitan kan justru ada di KPU yang kesulitan, bukan teman Ahok.
Karena KPU juga merasa kesulitan kalau hanya nggak ketemu orang cuma dikasih 3 hari.
Kalau yang datangnya misalnya 5.000 orang ke PPS, kamu sanggup nggak 24 jam nanganin 5.000 orang datang?
Kalau nggak sanggup, masa semua orang suruh panggang sampai pagi.
Karena KPU juga masalah dengan peraturan itu.
Kalau saya baca di berita, KPU juga keberatan ya. Dengan seperti itu, nggak sanggup dia tanganin.
Misalkan sekarang kamu datang ada 5.000 orang nggak ketemu karena kerja.
Lalu 5.000 orang itu mesti datang ke PPS.
Kalau dia datang sekaligus di PPS di kelurahan.
Ribu orang, 500 saya udah pusing.